Sempat heboh di media sosial, pihak imigrasi pastikan 17 warga negara asing yang memiliki KTP elektronik.
Sudah sesuai persyaratan dengan mengantungi kartu izin tetap atau KITAP.
Berdasarkan peraturan, kepemilikan KTP elektronik bagi tenaga kerja asing memang diatur oleh Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2013 tentang Administrasi.
Bahkan merujuk pada pasal 63, tenaga kerja asing dengan kondisi tertentu wajib mempunyai KTP elektronik.
Sementara Kepala Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Cianjur menegaskan bahwa 17 warga negara asing yang telah memiliki KTP elektronik ini.
Tidak mempunyai hak suara pada pemilu nanti.
Izin yang terbatas itu bisa dilakukan oleh orang anak ikut orang tuanya atau istri ikut suaminya.
Atau seseorang yang karena aktivitas sesuai dengan ketentuan berlaku, dia dapat izin tinggal terbatas.
Baru kemudian alih status ke izin tinggal tetap.
Berapa tahun itu Pak biasa dia izin tinggal di sini, Pak?
Kalau kitab itu 5 tahun berlakunya dan bisa diperpanjang.
Setiap tahun mereka datang ke verifikasi untuk diperpanjang kembali.
Saat ini baru hanya 17 saja Pak yang sudah ini.
Dari 55 pemegang izin tinggal tetap di Kabupaten Cianjur.
Hanya 17 orang yang sudah tercatat di catatan sipil pemegang izin ulangi pemegang EKTP.
Mungkin di teknis kami akan menekan lebih selektif dan lebih hati-hati untuk melakukan ini.
Karena saya pun ditegur oleh Pak Dirjen.
Saya waktu libur saya kemarin agak tersita konsentrasi memberikan satu statement kepada beliau.
Bahkan perlu kami sampaikan, kami cukup besar hatinya bahwa beliau.
Kalau itu selesai dengan aturan, saya backup kamu. Mengatakan gitu ke saya.
Artinya kami tidak salah mengeluarkan itu karena memiliki dasar.
Yang tadi ada kitab itu.